Banjir yang merendam sebagian wilayah ibu kota sudah mulai surut.
Warga pun mulai membersihkan rumah mereka dari sampah dan lumpur.
Meski begitu, warga terdampak banjir di kawasan Jatinegara Barat mengaku kewalahan.
Dan membutuhkan tenaga bantuan untuk mengangkut sampah dari permukiman.
Sejak pagi, warga RT 1 RW 3 Kelurahan Kampung Melayu sibuk membersihkan rumah mereka.
Dari sampah dan lumpur sisa banjir Senin dan Selasa kemarin.
Banyaknya sampah membuat warga kewalahan.
Sementara hujan masih terus mengguyur kawasan ini.
Kurangnya tenaga kebersihan dari Pemprov DKI membuat relawan dari Banten pun
Ikut turun mengangkut sampah dari rumah warga.
Di sini aja baru kita meluncur baru semalam.
Oh, baru semalam. Iya.
Terus apa yang dilakukan? Job desk-nya teman-teman ini ngapain di sini?
Ya insya Allah semampu kita aja lah.
Apa berupa tenaga lah.
Kita bisa bersih-bersih.
Jadi yang dilakukan dari semalam
Sampai dengan pagi ini?
Ya, ngebantu bersih-bersihin sampah lah.
Ngangkat sedikit-sedikit, mampu tenaga kita.
Ya, kesulitannya ya untuk ya alat untuk ngangkatnya ke atas saja.
Ya, berhubung kita kan dalam air kan.
Berhubung kita susah ngangkatnya, ya pakai ban.
Sejumlah petugas kebersihan dari Sudin Sumber Daya Air Jakarta Timur.
Memang sudah berupaya membersihkan sampah di titik ini.
Namun, belum semua titik tertangani.
Sementara itu, warga yang terdampak juga mengeluhkan lambannya respon pemerintah provinsi.
Dalam penanganan pasca banjir.
Terbukti tidak ada dapur umum atau puskesmas keliling.
Yang siaga memberikan bantuan kepada warga.
Soal makanan siap saji pun warga mengaku harus mengusahakan sendiri.
Mengungsi nggak waktu itu? Belum. Belum mengungsi, masih di atas.
Beres, setelah jam 11, setengah 12, air makin lama makin naik. Langsung jam.
Satu air naik.
Ke atas. Lalu saya.
Keluar jam 1.30. Oke, ngungsi ya. Ngungsi di
langsung jam satu air naik ke atas

Cipinang.
Nggak ada warga, nggak ada bantuan sama sekali.
Sampai hari ini kemarin?
Sampai hari ini juga.
Hingga Kamis siang, tinggi muka air di Sungai Ciliwung sudah surut.
Meski begitu, Badan Meteorologi, Klimatologi,
Dan Geofisika (BMKG) memprediksi puncak musim hujan masih akan melanda ibu kota hingga bulan Maret mendatang.
Warga ibu kota pun harus tetap waspada akan potensi hujan ekstrim dan banjir susulan dari wilayah hulu yang mungkin terjadi.
Miladia Rahma, Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di Kampung Pulau Jatinegara, Jakarta Timur. Teddy.
Bagaimana dengan kondisi terkini di tempat Anda yang akan melaporkan nanti?
Apakah memang masih ada genangan air?
Kemudian keluhan apa saja yang dirasakan oleh warga yang terdampak dari banjir?
Selamat sore Yuda.
Kalau saya perhatikan, ini warga di Kampung Melayu di bantaran Kali Ciliwung ini memang air yang menggenangi rumah-rumah di sini sudah mulai surut.
Hanya terlihat aktivitas warga.
Yang sibuk membersihkan rumah mereka dari lumpur yang masih banyak di pekarangan hingga ke dalam rumah-rumah mereka.
Dan kalau saya perhatikan dan saya juga mendapatkan informasi dari warga di sini, memang dari 14 RT.
Ini warga di RT 1 RW 3 ini yang paling parah kemarin sampai tadi pagi tergenang ketinggian air yang menggenangi rumah mereka.
Karena posisi RT warga di RT 1 ini.
Berada di
Semacam palung atau cekungan.
Sehingga air memang yang menggenangi rumah-rumah warga ini memang lebih banyak di sekitar RT 1 ini.
Dan seperti yang ada di belakang saya ini baru saja selesai dari pihak suku Dinas Tata Air Jakarta Timur yang membantu mengeluarkan air, menyedot air dari rumah warga juga selokan-selokan warga yang mampet.
Kemudian langsung dibuang ke bantaran Kali.
Ciliwung ini agar mempermudah proses membersihkan rumah-rumah warga.
Tadi memang saya lihat ada sekitar hampir 30-an orang dari suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Timur yang ikut membantu membersihkan rumah-rumah warga.
Ada juga keluhan warga di sini.
Tadi saya mendapat pengakuan warga langsung yang menyebutkan mereka mengeluhkan masih belum adanya bantuan semacam dapur umum sampai hari ini.
Kemudian juga belum ada posko kesehatan sementara yang disiapkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta di wilayah ini untuk warga yang terdampak banjir ini.
Mereka mengeluhkan sudah mengalami penyakit-penyakit walaupun ringan seperti flu, kemudian gatal-gatal, dan ini belum ada antisipasi semacam pembagian obat-obat untuk mereka.
Dan tadi saya juga sempat menanyakan kepada warga yang tinggal di sini.
Apa antisipasi mereka?
Karena menurut pihak BMKG bahwa dari kalau dilihat medio Desember, Januari, Februari, curah hujan tertinggi ini akan terjadi pada bulan Februari ini.
Dan sebagai antisipasi mereka memang masih menempatkan barang-barang furnitur dan juga barang-barang elektronik mereka di lantai 2 dari seluruh rumah warga yang ada di sini.
Dan Yuda, kalau saya juga perhatikan hampir seluruh rumah yang ada di bantaran Kali Ciliwung di
Kecamatan Jatinegara, Kelurahan Kampung Melayu, Jakarta Timur ini memang rata-rata rumah warga yang ada di sini, rata-rata konsep huniannya ada dua level atau tingkat dua.
Sehingga mereka sepertinya sudah menjadi tradisi ketika datang banjir setiap tahun, ketika hujan deras mengguyur kawasan ini, mereka secara otomatis memindahkan barang-barangnya untuk ditempatkan di level yang lebih tinggi di lantai 2.
Dan hari ini juga saya pantau tadi menjelang siang hingga menuju sore ini ada beberapa posko dari beberapa organisasi masyarakat yang membagi-bagikan pakaian bekas kepada warga yang ada di sini.
Iya, tadi saya tertarik dengan pernyataan Anda terkait dengan beberapa pemukiman warga di sana memang tinggal di daerah Palung ataupun cekungan.
Sehingga informasi dari BMKG.
Mengatakan curah hujan masih akan tinggi hingga nanti bulan Maret.
Apakah warga memang setiap harinya mereka mengungsi ataukah memang mereka bertahan di sana, dan bagaimana dengan langkah pemerintah terkait, terutama pihak RT RW untuk memberikan informasi mereka harus mengungsi, ataukah memang tidak ada sosialisasi terkait ini?
Ya, mengenai hal ini memang sebagian warga rata-rata ini bertahan di hunian mereka.
Mereka akhirnya mengungsi ke lantai atas yang seperti saya sebutkan tadi bersama barang-barang yang mereka anggap ini penting dan juga masih bisa berfungsi untuk diselamatkan seperti furnitur dan alat elektronik diamankan di lantai 2 sambil juga mereka menetap di lantai 2 rumahnya tersebut.
Tapi memang ada sebagian warga lagi yang mungkin punya kerabat yang bisa mereka huni sementara untuk mereka tinggalkan rumahnya.
Namun ada informasi bahwa juga ketika nanti airnya ini dianggap mencapai level yang
Bahaya menggenangi rumah-rumah mereka, memang disarankan para warga ini tidak berada di dalam rumah karena mengingat faktor keselamatan lebih penting tentunya, Yuda.
Baik, Teddy Zuhari, terima kasih untuk laporan Anda melaporkan langsung dari kawasan Jatinegara, Jakarta Timur. Selamat bertugas kembali.